Sementara di depan keluarga Vina, mantan Wakil Bupati Cirebon kembali membantah anaknya terlibat dalam kasus pembunuhan Vina.
Wahyu Ciptaningsih menyebut tuduhan kepada kedua anaknya berdampak pada psikologis.
Wahyu selama ini mengaku mendukung langkah hukum agar kasus pembunuhan Vina terungkap.
Ia juga menegaskan bahwa anaknya 4 orang dan tidak ada yang namanya Pegi Setiawan.
Kedua, Sela Safira Amalia, kelahiran tahun 1900. Ini.
Nah, di situ dinyatakan bahwa saya mempunyai anak empat, anak lima. Yang terakhir ini adalah yang namanya Peggy Setiawan.
Jadi ditambahkan. Jadi memang situasinya membuat nyaman, kita kena sanksi sosial juga di lingkungan, tidak nyaman.
Mohon kepada semua masyarakat ya.
Untuk tidak memberikan statement yang pemberitaan-pemberitaan yang hoax ya.